Presiden Joko Widodo menugaskan 7 orang sebagai juru kampanye untuk membantu Ganjar Pranowo dalam pemilihan presiden mendatang.
Hal ini disampaikan oleh Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto dalam acara pelatihan juru kampanye yang diselenggarakan di Jakarta Pusat.
Senin siang, empat partai politik yakni PDI Perjuangan, Hanura, P3 dan Perindo menggelar pelatihan juru kampanye di Jakarta Pusat.
Acara yang dihadiri empat partai pengusung bakal Capres Ganjar Pranowo tersebut merupakan tindak lanjut dari arahan Presiden Jokowi.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto mengatakan ada 7 orang yang secara khusus ditugaskan Presiden Jokowi untuk membantu Ganjar dalam Pilpres mendatang.
Meski Hasto belum merinci daftar nama yang masuk tim tujuh arahan presiden tersebut, Hasto mengatakan Joko Widodo telah menjabarkan strategi besar pemenangan Ganjar.
Isu-isu nasional, pelantikan menteri.
Jadi pada tanggal 22 Juni.
Saya memang menghadap beliau, Pak Presiden Jokowi, di dalam Rakernas PDI Perjuangan kan menyampaikan beberapa aspek-aspek strategi.
Kemudian setelah saya berkonsultasi sama beliau, beliau menyarankan bagaimana grand strategy dalam komunikasi ini dapat dilakukan dengan sebaik-baiknya.
Ada 7 orang yang ditugaskan oleh Presiden Jokowi, tim 7, agar mencapai tujuan pemenangan Pak Ganjar Pranowo.